Ya, 5 nama kami akan rapat minggu depan.
Untuk mematangkan itu.
Ini sudah komunikasi dengan para kandidat.
Minggu depan tim 8 akan rapat intensif beberapa hari.
Berarti Pak Anies akan ketemu ya?
Ya, Pak Anies mau ikut katanya.
Oh, berarti tim 8 dan Pak. Awalnya tim 8 saja.
Ya kalau yang ketemu-ketemu itu.
Sementara tim 8 dulu.
Pak Anies kita suruh jalan-jalan dulu aja.
Siapa sih Bang yang pertama akan didatengin?
Ciri-cirinya ya, Bang.
Yang lima itu didatangilah ngobrol.